Belasan orang dari pihak massa aksi tolak relokasi mega proyek Rempang Eco City Jilid 2.
Diamankan pihak kepolisian atas kericuhan aksi yang berlangsung di depan kantor BP Batam Senin siang.
Dalam kericuan ini, petugas kepolisian yang sebelumnya bersiaga menembakkan gas air mata dan water cannon.
Guna menghalau massa aksi yang sudah berhasil masuk setelah merusak gerbang kantor BP Batam.
Belasan orang yang berhasil diamankan langsung dibawa menuju Polrestabes Barelang dengan menggunakan mobil Satpol PP.
Dalam kericuan ini, satu personil Provos Polresta Barelang menjadi korban saat terkena lemparan batu dari arahan massa.
Kapolresta Barelang Kombes Pol Nugroho Trinuryanto menegaskan tindakan tegas yang dilakukan kepolisian saat ini.
Dipicu dari tindakan anarkis massa aksi.
Sebelum melakukan penindakan tegas, Kapolresta menegaskan pihaknya telah meminta.
Agar masa aksi dapat meninggalkan lokasi.
Lokasi. Jadi kan udah kita himbau kan, tertib, mereka tertib. Ya akhirnya ada penyusup kayak gitulah, anarkis akhirnya kan. Ya. Warga yang kita amanin berapa orang? Belum tahu, masih kita cek ya.
Masa aksi tolak relokasi mega proyek Rempang Eco City saat ini telah berhasil dipukul mundur oleh pihak kepolisian.
Pantauan di lokasi saat ini, suasana juga telah berubah kondusif dan telah terpantau aman.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.